Kita ke informasi lain, kemarau panjang menyebabkan ratusan hektar areal persawahan di Kabupaten Subang, Jawa Barat mengalami kekeringan.
Kondisi ini diperparah oleh hama wereng yang menyerang tanaman padi.
Akibatnya petani terancam gagal panen dan mengalami kerugian.
Sedikitnya 300 hektar areal persawahan di Blok Persawahan Bugel, Desa Sukasari, dan Blok Persawahan Kedung Jaya, Desa Batangsari,
Kecamatan Sukasari, Subang, Jawa Barat, mengalami kekeringan.
Tanah di areal persawahan ini banyak yang retak dan mengeras.
Kondisi ini terjadi akibat musim kemarau panjang.
Selain dilanda kekeringan, tanaman padi juga diserang hama wereng.
Akibatnya petani terancam gagal panen karena tanaman padi yang berusia 1 bulan lebih ini terancam mati.
Petani sudah berusaha mendapatkan pasokan air dari jarak yang cukup jauh.
Hal ini memaksa petani mengeluarkan biaya tambahan.
Namun usaha ini pun sepertinya sia-sia.
Umur 2 bulanan.
Nggak ada air, ada hama, bereng.
Bagaimana petani? Berarti petani nanti gagal panen nggak?
Gagal panen, Pak.
Petani berharap pemerintah daerah segera turun tangan untuk menangani persoalan yang dialami. Don't usah.
Dian Firmansyah, Subang.
jangan lupa like share dan subscribe ya